Apa yang harus aku lakukan?
Aku akan menjaga anak kita.
Aku akan selalu membahagiakan dia. Dari musuh jadi cinta.
Unyu banget sih digambarin kucing. Pangeran upload foto cewek. Apakah ini cinta? Enggak. Ini apaan sih orang-orang? Pangeran.
Soulmate-nya gue, bukan si cewek asongan. Dia gak ada lucu-lucunya sama sekali kali. Ah, ini pasti HP-nya Pangeran dibajak. Foto gue gak pernah di-post, malah nge-post foto ini.
Sumpah demi apa pun juga ini postnya belum di take down, masih ada di Instagramnya.
Udah lah, postingan sampah kayak gitu gak usah dilihat.
Gue yakin Instagramnya Pangeran pasti di-hack.
Atau jangan-jangan si cewek asongan.

Bisa jadi pangeran tuh cuma mau mancing-mancing lo aja.
Jadi kalau emang abis ini lo tuh marah marah sama dia.
Dia jadi punya alasan untuk stay away from you.
Dia gak punya alasan kan?
Kalau misalnya cowok gue sendiri posting foto sama cewek lain.
Sedangkan sama gue gak pernah posting foto.
Bener-bener ya si cewek asongan itu.
Matanya indah, Mas.
Agak sedikit bulat.
Rambutnya hitam sebahu.
Wajahnya sangat keibuan.
Cantik sekali, Mas.
Apa bisa lebih spesifik lagi?
Soal alis hidungnya.
Gitu, Pak Remon.
Alisnya itu sungguh natural, Mas.
Apa seperti ini, Pak Remon?
Rahangnya kurang tegas.
Ini lagi rambutnya bergelombang.
Permisi, Pak Bos.
Cuman mau mengingatkan aja.
Kalau hari ini Pak Bos.
Ada janji sama Pak Elmar.
Dari PT Indomagnet.
Jam 10 ya?
Oh, enggak, Pak Bos.
30 menit lagi.
Kamu mundur aja.
Loh, kenapa Pak Bos?
Tadi sekretaris.
Udah konfirmasi sama Pak Elmar, Pak Bos.
Gambar ini lebih penting.
Kamu mundur aja.
Non Amel gak marah apa?
Kalau Pak Bos.
Gambar perempuan seperti itu.
Kenapa harus marah?
Gini loh, Pak Bos.
Perhatian Pak Bos itu kan tertuju sama Non Amel.
Lah.
Sekarang ini perhatian Pak Bos terbagi sama lukisan jelek ini loh.
Maksud saya lukisan seperti ini, Pak Bos.
Norman bisa marah dan sedih, Pak Bos.
Bisa-bisanya aku kepikiran perempuan lain.
Semoga istri sama anakku sehat.
Anak Bapak perempuan, kondisinya sehat.
Boleh saya lihat?
Anaknya Daddy cantik sekali.
Ini princessnya Daddy. Iya.
Sayang sekali kami tidak bisa menyelamatkan nyawa istri Bapak.
Maaf, kami sudah berusaha maksimal.
insaku baru dapat biology
Pesan supaya Bapak.

Apa yang harus aku lakukan?
Aku akan menjaga anak kita.
Aku akan selalu membahagiakan dia.
Dan aku tidak akan membiarkan anak kita menangis.
Bener juga kamu, Jo.
Kamu ambil gambar ini, kamu buang.
Kalau bisa bakar.
Jangan sampai ada yang sisa.
Selama ini cuma Mel yang jadi prioritas.
Bisa ribet urusannya nanti.
Saya siap-siap dulu.
Pak Bos.
Ya kan suruh buang.
Eh, lu tuh jadi cewek gak usah kegeeran.
Siapa juga mau cium lu?
Eh, gue kasih tahu sama lo ya.
Mau di kampus kita udah ada yang ngawasin.
Mau ada CCTV sekalipun.
Gue masih bisa ngasih pelajaran sama lo.
Dan gue gak peduli itu.
Sama aja. Kalian mau ngebully gue? Kenapa Citra jadi nangis gini sih? Emangnya tadi Mel ngapain dia sih?
Gue udah gak peduli lagi.
Udah dong, udah dong.
Gak usah nangis lah.
Ya kok lu jadi nangis kayak gini sih?
Gue gak ada maksud apa-apa, sumpah.
Gue belum pernah ngadepin cewek nangis kayak gini nih.
Gimana cara nenanginnya?
Secara dia kan jago nenangin cewek yang lagi galau.